Sobri, Allah Akbar. Jangan diulang lagi ya. Jadi bikin repot kita aja. Kalau aku repot, pasti aku. Teman-teman.
Itu komplotan. Itu jangan-jangan komplotan rampok.
Woi, jangan pergi.
Saya itu sebenarnya nggak takut sama.
Seperti itu takut. Cuma saya ini orangnya kagetan aja gitu.
Kaget tiba-tiba ada bunyi, tiba-tiba ada sosok apa.
Padahal sebetulnya mungkin bukan makhluk halus, tapi mungkin. Kenapa?
Kayaknya aku bawa minyak telon.
Lukman sama Indra ke mana?
Sama Indra, bukannya sama kamu ya? Iya.
Istirahat aja dulu di sini daripada kita nyari Lukman, Indra sekarang nanti kita.
Ketangkep deh. Kita istirahat di sini aja dulu. Numpang tidur ya. Sakit. Kepala aku sakit. Nih, kita dorong dorong. Aku sakit. Aku mau.
Om diketikkan gini ah. Berisik banget sih kalian, berisik. Nangis mulu dari tadi. Berisik. Bisa diem gak sih? Hah?
Bisa diem gak? Kalian mau apa sih kalau biar bisa diem tuh, ha? Dongengin. Dongengin. Oh.
Minta didongengin. Iya. Oke, gua dongengin ya.
Pada zaman.
Dahulu ada seekor kambing mau dijadikan korban dan kambing itu.
Akhirnya disembelih terus mati. Lah, tidur akhirnya. Gitu dong tidur.
Buat para santri itu sudah aku sampaikan. Betul kan? Lah, wong tani kok. Kita tinggal.
Pegang, Ustaz, pegang, Ustaz, pegang, saya mau ngebut nih.
Setan betet. Mana setan nih orang Ustadz Musa yang mulia dan santun. Ya Allah.
Ustadz, ngapain sih dah? Ustadz Musa. Ya. Kenapa ngos-ngosan? Afwan, kelihatannya Ustadz lagi ketakutan ya? Iya.
Enggak kok, enggak ada apa-apa. Cuman Pak De. Kenapa lari Pak Ustadz? Tadi yang nepuk pundak Pak Ustadz.
Itu saya. Hah? Orangnya kenceng banget sih. Ulala. Oh. Iya, Pak De. Saya itu tadi lari bukan karena ditepok pundaknya sama.
Pak D. Tapi saya sedang latihan. Secepat apakah saya berlari ketika saya dikejar babi hutan?
Setelah saya hitung-hitung sampai sini, kecepatan lari saya itu sampai 120 km per jam.
Kalau Pak De kasih saya waktu 1 jam lagi, sampai saya ke Bandung tadi tuh. Oh gitu ya, Pak Ustadz ya. Iya. Besok kalau
Mau pulang ke Bandung, nggak usah naik mobil. Terus ngapain? Saya kejar aja. Waduh. Bisa begitu?
Mpo Siti mau coba juga latihan seperti saya dikejar babi hutan gitu? Ya? Saya mau Pak Ustadz.
Bukan saya yang dikejar babi hutan. Tapi saya yang
Ngejar babi hutan. Orang babi hutannya geli sama saya. Iya ya.
Ya udah kamu aja duluan sholat subuh, kita mah tar aja.
Ini nih ada gundukan. Gundukan apa ya kira-kira ya? Gundukan mana sih? Ini tuh.
Kok gini tuh, lihat aja yang lain pada mencarkan gundukan, gak ada gundukan kan?
Ya udah mending dicek. Ayo ya, coba aku cek ya. Ini aku yang buka aku.
Udah, malah pada molor nih orang.
Bangun, bangun, bangun, bangun, bangun.
Joget-joget. Apa sih marah-marah? Marah-marah. Mana ini? Mana?
Sampai sekarang kok santri-santri belum ada ke sini.
Mungkin belum ketemu. Tapi bener kan? Kalian udah sampaikan ancaman itu ke Santri. Kalau dibilang
Udah ya udah, kita tunggu aja di sini. Sabar. Oke, sekarang kalian awasin bocah ini. Hah? Biar gua ngeliat situasi.
Daerah sini. Karena mereka ini adalah aset kita. Beres. Kalau soal itu beres, aman. Ingat, jangan sampai.
Mereka kabur. Itu apa? Kepo banget sih.
Kayaknya ini harta karun deh. Ah, harta.
Karun. Masa iya sih di tengah hutan ini ada harta karun? Siapa tahu.
Ini jangan-jangan berliannya yang dicari rampok itu.
Makanya yang dicari tuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gimana Ustadz, udah ketemu Haikal?
Dodot, Sobri, Lukman, Indra. Iya, itu dia Ustadz. Saya belum bisa nemuin mereka. Aduh. Suara apaan tuh?
Ambulan di sini. Pak Ustadz, nangis. Oh lala. Ya. Ah, nangis ada air matanya.
Iya, Positi yang sabar ya, Positi. Ya. Positi, Positi jangan.
Anak-anak semuanya yang tenang ya, nggak usah nangis ya. Ustadz udah coba telepon polisi dan.
Katanya polisi lagi menuju ke sini sekarang ya. Alhamdulillah. Semoga cepat ketemu ya. Ulala.
Suara bunyi perutnya Ustadz Ridwan lucu ya.
Cacingnya lagi ngeband. Assalamualaikum, Pak Ustadz.

Positi, kenapa harus Roma Malkis coklat? Oh, karena Roma Malkis coklat.
Rebutan. Iya. Ya. Saya makan ya, Positi ya. Iya, Pak Ustadz. Ya. Iya. Tuh. Bismillah, Pak Ustadz. Oh iya. Bismillahirrahmanirrahim.
Iya, hampir lupa. Tuh kan. Enak Positi. Enak kan? Renyah pastinya ya. Coba Pak Ustadz dibelah malkisnya. Dibelah. Iya. Nah, tuh. Positi kata apa? Tebel kan coklatnya? Iya. Iya. Seru ya.
Makan rumah Malkis karena double Malkisnya, double juga lelehan coklatnya.
Sobri, Allah Akbar. Jangan diulang lagi ya. Jadi bikin repot kita aja. Kalau aku repot, pasti aku. Teman, teman.
Itu komplotan. Itu jangan-jangan.
Belum.